Selebritas Sandra Dewi yang juga istri Harvey Moeis, tersangka korupsi kasus Tata Niaga Timah,
Masih menjadi pemeriksaan di Kejaksaan Agung.
Saudara, hari ini adalah panggilan kedua bagi saksi Sandra Dewi di kasus korupsi Tata Niaga Timah.
wilayah izin usaha pertambangan pt timah tahun dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh dua
Berbeda dari pemeriksaan pertama bulan April lalu.
Di mana Sandra Dewi datang dari pintu depan dan menyapa wartawan.
Kali ini Sandra Dewi diam-diam sudah tiba di ruang pemeriksaan.
Dan hadir lebih awal dari agenda pemeriksaan pukul 9 pagi.
Tak hanya memeriksa Sandra Dewi, Kejaksaan Agung juga memeriksa Crazy Rich Pig Helena Lim.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka dugaan korupsi timah.
Suaminya Harvey Moeis sebagai tersangka. Apa saja yang digali penyidik dari Sandra Dewi hingga memerlukan pemanggilan kedua? Kita bahas.
Divisi Korupsi Politik ICW Egi Primayogha nanti akan bergabung bersama kita sore hari ini. Selamat petang, Bu Yenti. Selamat petang, Mas Ibrahim.
Bu Yenti, untuk pemeriksaan kedua kalinya bagi Sandra Dewi ini,
Menurut Anda kira-kira arahnya ke mana ini, Bu?
Arahnya tentu sejak awal ya ke TPPU ya.
Dan ini harusnya didorong ya, semua korupsi itu ya yang
Yang telah terjadi dan terungkapnya itu bukan baru sehari.
Ini pasti TPPU, tindak pidana pencucian uang.
Dan berkaitan dengan Sandra Dewi ini kan kaitannya dengan suaminya.
Ini arahnya adalah aliran dari ketersangkaan suaminya.
Yang korupsi tadi, yang disangkakan korupsi.
Dan tentu saja ke siapa saja dalam hal ini sedang diperiksa adalah istrinya.
Bisa jadi nanti dari Harvey ini ke mana mana yang lain juga bisa jadi.
Memang TPPU itu adalah.
TPPU aktif adalah orang yang melakukan korupsi atau kejahatan ekonomi.
Dalam hal ini kemungkinannya sangkanya adalah Harvey Moeis.
Mengalirkan, itu namanya TPPO aktif.
Dan kemudian siapa pun yang menerima aliran dari Harvey itu adalah TPPU pasif.
Nah, dalam hal ini kan tentu saja ya.
Yang kalau namanya korupsi itu kan selalu di.
Digeledah, disita gitu kan.
Nah itu nanti, tapi kalau ada TPPU selain digeledah, disita dan
Dan kemudian diperiksa yang lain itu pasti akan muncul TPPU-nya.
Dugaannya kan kasat mata ya.
Lifestyle istrinya juga luar biasa seperti itu gitu ya.
Ya memang belum tentu semuanya.
Tetapi paling tidak karena kan kita melihat.
Ya, itu semua adalah hasil dari istrinya sendiri sebagai selebritas kan.
Kejaksaan Agung dalam hal menyita harta kekayaan.
Tentu harus diminta keterangannya untuk istrinya itu.
Jangan sampai istrinya itu juga memang menerima.
Dan dengan sangat sadar kemudian membelanjakan gitu.
Soal arahnya kemungkinan besar ke arah TPPU.
Kita juga sudah bergabung dengan peneliti ICW Egi Primayogha.
Mas Egi, apa yang Anda lihat dari kasus cash building ini?
Apakah bisa berhenti di sini atau ada pengembangan lain?
Termasuk siapa pemberi perintah HM ini, Mas Egy, menurut Anda?
Jadi sejak awal kami mendukung penuh penuntasan kasus ini, gitu ya.
Jadi itu juga termasuk perluasan tersangka.
Tidak hanya kepada orang orang yang sudah ditetapkan menjadi tersangka.
Tapi juga tersangka lainnya.
Nah, ini yang saya rasa harus kita dukung penuh kejaksaan dalam menyelesaikannya.
Dan aktornya saya rasa juga harus ditelusuri.
Entah itu juga aktor pemerintah, kita tidak tahu.
Tapi yang pasti itu harus ditelusuri lebih jauh.
Itu penting bagi saya terutama.
Jangan sampai ketika para tersangka ini juga sudah diproses secara hukum.
Lalu ada para penggantinya dalam tanda kutip.
Mereka adalah orang-orang yang pada akhirnya nanti akan berbuat sama.
Dengan mereka yang sudah diproses secara hukum.
Tata kelola pertambangannya harus kita lihat lagi.
Dan harus diperhatikan secara serius.
Pemberian izin dan sebagainya itu tidak dilakukan secara patuh.
Tapi menurut Anda kenapa soal dalang utama ini belum juga diungkap?
Ya, itu yang harus kita juga dorong kepada Kejaksaan Agung.
Jangan sampai mereka ragu untuk menelusuri aktor utamanya.
Barangkali di aktor tersangkanya sudah ada aktor utama yang sekarang sudah ditetapkan.
Kita harus menuntaskan kasus ini secara patut.
Tadi kan Anda singgung ada aktif, ada pasif.
Kemudian Dirdik Jampidsus juga menyinggung soal keluarga.
Orang terdekat bisa saja dijerat, Bu Yenti.
Jadi kan gini, tersangkanya kan 21 orang ya. 21.
Orang itu kalau memang tersangkanya.
Misalnya siapa sih yang menjaga sampai baru sekarang ketahuan.
Itu kan pasti ada yang backingnya siapa.
Atau beneficial ownership-nya siapa.
Supaya kita tahu nantinya.
Siapa sih yang paling bertanggung jawab terhadap tata niaga perizinan timah pada perizinan pada PT Timah ini?
Dan kemudian berkaitan dengan TPPU-nya,
Yang 21 itu termasuk ini kan Harvey Moeis.
Mengalirkan ke mana pun, termasuk Helena, ke mana pun.
Yang ada TPPU itu bukan hanya Muis aja gitu.
Jadi kita juga harus jangan tebang pilih.
Dan nanti baru yang menerima juga siapa saja.
Dari 21, 20 orang ya dikurangi ini.
Jadi bukan hanya pasangannya Pak Harvey Moeis saja.
Harusnya seperti itu menerapkan TPPU pasifnya.
TPPU pasif itu siapa pun yang menerima.
Dan tadi saya dengar ya penyampaiannya tadi.
Kejaksaan Agung sedang hati-hati terhadap.
Yang dimiliki atau di dalam.
Apa ya, di dalam ininya.
Siapa Sandra Dewi ya dalam.
Misalkan mana harta yang didapat dari pribadi.
Atau harta dari suaminya terkait dengan kasus ini.
Itu misalnya korupsi nggak ada TPPU saja.
Tersangka korupsi itu akan ditanya tentang harta kekayaan dia dan keluarganya.
Itu dasar dasar dasar pendalaman untuk korupsi.
Dan yang diperiksa adalah yang menerima aliran.
Nah, saya ingin menyampaikan bahwa orang yang menerima aliran dana itu.
Mengetahui, barang siapa menerima dan mengetahui.
Atau patut menduga bahwa yang diterima itu.
Yang menerima jangan ditanya harus tahu saja.
Tetapi juga dinilai oleh penegak hukum.
Ini janggal kalau suaminya tiba-tiba seperti ini dan sebagainya.
Ya dia kena kata-kata tidak peduli itu sesuai.
Tak perlu pengakuan dari penerima ini bisa dijerat, Bu Yenti?
Kalau ngaku kan belum tentu juga dia ngaku kan.
Karena pengakuan kan terakhir dan ini saksi kan.
Nanti penyidik itu menilai.
Dia menilai, menyidik, menyelidik, dan menyidik.
Dan menilai harta ini yang pada si istrinya ini.
Apakah memang istrinya tidak patut menduga?
Bahwa menurut isinya clear-clear saja.
Atau maka seharusnya istrinya itu sudah curiga.
Saya ingin mengingatkan agar kita itu menegakkan hukum itu.
Dulu waktu kasusnya Bank Citibank ya, istri.
Suaminya Malinda itu kena loh pasal 5.
Jangan kita ini kemudian tidak patuh ya.
Pada asas yang ada bahwa hukum itu sama diterapkan.
Dalam hal ini siapa pun yang menerima dan mereka itu patut menduga atau curiga.
Apakah sudah seterbuka kasus korupsi yang saat ini tengah diusutnya?
Mas Egy, Bu Yenti tetap bersama kami di Kompas Petang.
Selebritas Sandra Dewi masih diperiksa di Kejagung hingga sore hari ini.
Kami akan ajak Anda langsung menuju ke Kejagung.
Triksi, bagaimana perkembangan terkini terkait pemeriksaan Sandra Dewi saat ini?
Ya Ibrahim, informasi terakhir yang tadi kami dapatkan dari pihak Kejaksaan Agung.
Nampaknya ini cukup panjang dan juga cukup dalam yang dilakukan pemeriksaan.
Ataupun juga yang dikulik dari Sandra Dewi.
Tadi kalau kami juga mengkonfirmasi bahwa ada sejumlah dokumen yang dibawa.
Untuk kemudian dipertanyakan atau mungkin ini adalah bukti-bukti yang dibawa.
Untuk bisa mengklarifikasi maupun juga mencocokkan terkait dengan aset-aset yang dinilai tidak wajar.
Maupun juga keterkaitan Sandra Dewi terhadap aliran.
jadi ini adalah hal yang akan diperlukan oleh pihak kejaksaan agung
Juga dari TPPU.
Karena kita tahu Harvey Moeis ini juga bukan hanya dari tersangka dugaan korupsi saja.
Tapi juga dikenakan sebagai tersangka tindak pidana pencucian uang.
Jadi kalau saat ini situasinya Ibrahim masih menunggu Sandra Dewi akan keluar.
Dari Kejaksaan Agung untuk kemudian selesai dari pemeriksaan.
Jadi kita akan nantikan saat ini sedang bersiap-siap Ibrahim dan juga saudara.
Karena nanti juga di Purwokerto atau Jawa Tengah.
Akan ada press conference terkait dengan perkembangan pemeriksaan.
Maupun juga perkembangan dari update yang didapatkan.
Atau fakta-fakta terbaru yang didapatkan dari pemeriksaan pada hari ini.
Baik dari Sandra Dewi maupun juga dari Helena Lim.
Dan juga ada kemungkinan-kemungkinan terkait dengan penyitaan aset.
Karena kalau tadi kami mendapatkan informasi dari pihak Kejaksaan Agung.
Bahwa ada aset lagi yang disita oleh pihak Kejaksaan Agung.
Tapi memang belum disampaikan secara detail.
Apa, punya siapa, dan di mana aset tersebut dilakukan penyitaan.
Tapi yang jelas perkembangan ini masih didalami.
Dan yang perlu kita nantikan adalah bagaimana keterangan yang akan disampaikan.
Baik dari Kejaksaan Agung yang di Purwokerto, dari Dirdik. Baik, Trixie.
Jampidum maupun juga dari penerangan hukum dari Kejaksaan Agung.
Masih bersama kami Egy Primayuga dari ICW dan juga pakar TPPU Yenti Garnasih.
Mas Egy, Bu Yenti, masih bergabung?
Apa yang Anda baca soal pemeriksaan Sandra Dewi hari ini begitu panjang?
Bagaimana Anda melihat pengungkapan TPPU-nya di kasus ini, Mas Egy?
Ya, sekali lagi ini penting ya, karena kasus korupsi biasanya berdampingan dengan kasus pencucian uang.
Dalam hal ini aset-aset yang dimiliki oleh Harvey Moeis sebagai tersangka.
Dan juga istrinya perlu ditelusuri lebih jauh.
Dan apakah ada kaitan dengan kasus korupsi yang saat ini tengah diusut.
Dan perlu digarisbawahi juga bahwa dalam membuktikan tindak pidana pencucian uang.
Tindak pidana korupsinya tidak perlu dibuktikan terlebih dahulu.
Tindak pidana asalnya tidak perlu dibuktikan terlebih dahulu.
Jadi bisa ditelusuri secara terpisah ya.
Jadi itu juga harus dilakukan.
Jangan sampai satu sama lain menghambat.
Dan yang lebih penting lagi, saya juga setuju tadi ya, bahwa yang ditelusuri jangan hanya asetnya Harvey Moeis dan juga Sandra Dewi saja, keluarganya.
Karena di sini jumlah tersangkanya banyak.
Belum lagi tadi saya juga dorong ada perluasan tersangka.
Barangkali itu juga harus ditelusuri lebih jauh aset asetnya.
Bu Yenti, kalau dari penelusuran TPPU ini apakah bisa mengungkap juga siapa yang jadi dalang di kasus korupsi ini, Bu Yenti?
Iya, nanti kan mengungkap ini pengungkapan ini kan siapa yang menerima.
Kalau yang menerima nanti sudah berani ditetapkan tersangka pasal 5.
Bukan karena penyitaannya, karena udah sangat kasat mata.
Ada pembelian private jet, kemudian mobil dan sebagainya.
Itu kan pasti ada rekening dan sebagainya, siapa yang membayarkan dan sebagainya.
Apakah dia, apakah istrinya. Kalau istrinya, bagaimana uang itu dari suaminya ke istri ini.
Saya kira ini berkaitan dengan bisa nggak, berani nggak menetapkan tersangka pasifnya.
Nah, dalam penetapan tersangka yang dikembangkan itulah nanti yang diharapkan itu adalah.
Bisa terkuak lagi ke mana saja dan dalangnya siapa.
Kan pasti ada tuh percakapan-percakapannya gitu.
Itu yang penting ya. Jadi kadang-kadang jangan melokalisir gitu.
Artinya tebang pilih, karena jangan-jangan kita masyarakat jadi curiga ya.
Kenapa ini tidak, kenapa itu saja.
Nah, ini tidak bisa karena kalau kita membuka semuanya nanti kita akan mendapatkan dalangnya itu siapa.
Gitu ya, baik dalang itu dalam hal korupsi tentu saja.
Dari korupsi kalau mengalir itu tentu saja.
Dan betul tadi bersamaan tidak usah terbukti terlebih dahulu.
Tapi bersamaan nanti dalam satu berkas harusnya bikin.
Tapi kalau ini Kejaksaan Agung, saya yakin beberapa kasus selalu begini ya.
Dalam satu berkas nanti mengalirnya bergulirnya ke pengadilan Tipikor itu udah otomatis dengan TPPU-nya.
Dan harus begitu kalau dipisahkan atau bahkan nunggu inkrah keburu hilang gitu.
Ya, jadi ini tantangannya adalah berani nggak menetapkan siapa.
Baik dari Harvey Moeis, dari Helena, dari direktur-direktur itu yang 21 orang itu mengalir ke mana saja.
Jadi bukan hanya ke Helena dan Muiz saja mengalirnya gitu.
Baik, terima kasih untuk pandangan Anda, pakar TPPU Yenti Garnasih dan juga Egi Primayogha dari ICW.
Yang menyoroti soal kasus korupsi di Timah.